Sebuah arena judi sabung ayam di kawasan Cibangkong, Batu Nunggal, Bandung.
Digerebek petugas Reserse Kriminal Polrestabes Bandung Minggu petang.
Selain menyita 30 ekor ayam adu dan uang taruhan sebesar 1,5 juta rupiah.
Petugas juga mengamankan arena judi serta 56 orang pejudi yang tertangkap tangan tengah mengadu ayam.
Kedatangan petugas Satuan Reserse Kriminal Polres Bandung secara mendadak.
Membuat para pejudi yang tengah mengadu ayam di sebuah komplek pemukiman di kawasan Cibangkong Batu Nunggal, Bandung tidak berkutik. Hese keneh war. Sok.
Enam pejudi yang sengaja datang dari sejumlah kawasan di Bandung tersebut hanya dapat pasrah.
Saat petugas membawa mereka ke Polrestabes Bandung.
Penangkapan terhadap para pelaku yang berasal dari berbagai usia ini.
Berawal dari laporan warga Cibangkong, Bandung yang resah karena daerahnya sering dijadikan arena judi sabung ayam.
Dari para pelaku, petugas menyita barang bukti berupa 56 ekor ayam adu.
Puluhan unit sepeda motor.
Arena judi ayam.
Serta uang tunai sebesar 1,56 juta rupiah. Awal diketahui ini merupakan informasi dari masyarakat yang mengeluh ya bahwa adanya permainan judi sabung ayam di sini yang bermain sudah kurang lebih sekitar 6 bulan. Setiap dilakukan penggerbekan selalu bocor. Untuk sekali ini kita lakukan penangkapan dan alhamdulillah anggota.
Berhasil mengamankan para pelaku. Akibat perbuatannya ini,
Para pelaku akan dijerat dengan pasal 303.
KUHP tentang perjudian.
Dan terancam dengan hukuman maksimal 10 tahun penjara.
Serta denda sebesar 25 juta rupiah.
Freddy Bangun, Bandung.